Jangan-jangan ya, di dalamnya ada Elsa.
Iya, menantunya Bu Chandra yang model itu.
Yang jadi tersangka pembunuhan.
Ini gimana? Kerumunannya makin banyak orang-orang yang datang.
Mama takut kalau sampai ini viral gimana, Pak?
Bro, Bu Andin comeback, bro.
Akhirnya gak bete lagi kita di kampus.
Cuy, kalau Bu Andin yang ngajar ya, gue jadi semangat.
Siapa tahu nanti kita dapat nilai bonus di ujian.
Rapiin.
Selamat pagi, Bu Andin.
Kok kaget kayak gitu mukanya?
Kok ada si Kiki Aminarti?
Bukannya biasanya dia kalau ke kampus tuh naik ojek online.
Kan serumah ya, wajar dong kalau barengan.
Juga searah.
Maaf nih sebelumnya, Bu.
Mamanya Bu Andin itu pas hamil pasti ngidamnya makan steak.
Aku ke ruangan dulu ya.
Tapi bro, pas Kiki Aminarti, mamanya itu tau gak?
Gorengannya tuh gorengan kemarin lagi.
Yang udah melempem tuh.
Gak usah sembarangan ya.
Sosok julitin Kiki depan Kiki, tapi padahal di belakang Kiki.
Kalian, terutama kamu, naksir sama Kiki kan?
Aku aja deh.
Kayaknya ya, Gary sama Kiki ini nggak tahu deh kalau mereka berdua tuh saling cinta.
Percaya deh sama gue.
Mereka berdua bakal jadian.
Dari kantor polisi.
Kenapa ya polisi telpon?
Ada masalah apa lagi?
Saya Yudi, Pak Surya.
Saya mau menginfokan sore ini jam 5 kami akan melakukan olah TKP di rumah Pak Nino.
Pihak keluarga diizinkan untuk bisa hadir, Pak.
Iya Pak, terima kasih infonya Pak.
Dari Pak Yudi tadi.
Pak Yudi bilang hari ini, tepatnya sore.
Ada reka kejadian perkara.
Kita dari pihak keluarga Elsa diperbolehkan datang.
Kita harus support dia, Pa.
aku harus kuat
Aku harus kuat.
Supaya Elsa di sana juga bisa kuat untuk menghadapi semua ini, Pak.
Kami dari Polsek Praja
Ya? Begini, Pak Sumar.
Hari ini tepatnya.
Jam 5 sore kami akan melakukan.
Reka ulang pembunuhan Roy di klaster Nirwana.
Apa Pak Sumarno bisa hadir?
Nanti saya bakal hadir, Pak.
Baik, terima kasih, Pak.
Saya tunggu kehadirannya ya.
Gua sudah dibungkam.
Kebenaran dan keadilan.
Gue harus hadir kali ini.
Ke ruangan saya sekarang.
Ada apa, Pak?
Bereskan beberapa berkas ya.
Saya harus menghadiri.
Reka adegan pembunuhan Roy.
Dan setelah ini.
Saya juga mau menjemput Andin.
Semoga semuanya berjalan lancar, Pak.
Terima kasih ya, Ren.
Ini semua juga berkat kamu.
Karena kamu selalu loyal dengan saya.
Sudah kewajiban saya.
Kalau gitu saya bereskan ya, Pak.
Saya permisi, Pak.
Makasih.
Masih gugup ya?
Mama gugup deh.
Jangan dipaksa ya, Ma.
Mendingan mama di rumah aja.
Biar aku sama Mas Al aja yang pergi ke sana ya.
Mama akan baik-baik aja kok.
Aku dan Mas Al yang akan jagain mama terus ya.
Kita gak akan jauh-jauh dari mama.
Saya sebentar lagi jalan ke rumah buat jemput kamu sama mama ya.
Ya, ini aku udah di rumah.
Ini mama ada di samping aku.
Mama udah mau siap-siap mau jalan ke sana.
Mama yakin mau ikut untuk melihat reka ulang?
Karena mama harus lihat saat-saat terakhir Roy.
Aku sekarang ke rumah jemput mama sama Andin ya.
Kita berangkat bareng ke sana.
Semoga mama beneran kuat melihat semuanya nanti.
Mbak Elsa.
mbak ha ya debildung
Ke mana nih, Dan? Mbak, Mbak Elsa nggak ada permintaan maaf nih, Mbak. Mbak Elsa, tolong komentarnya, Mbak. Mbak Elsa.
Apakah sudah siap untuk menjalani proses ini, Mbak? Mbak Elsa, tolong komentar dulu, Mbak. Maaf, maaf, permisi, Bu.
Mbak Elsa, apakah sudah siap untuk menjalani proses ini, Mbak? Mbak Elsa? Mbak Elsa, tolong kasih komentar, Mbak. Tolong komentar, Mbak Elsa.
Papa udah pulang.
Mama kenapa kok kayaknya tegang banget, Ma?
Ini kan udah hampir jam 5.
Terus rencananya mereka nih mau bikin TKP kan di rumah kita.
Ya udah, Mama tenang ya.
Nanti gimana ya?
Mereka udah datang ya?
Udah ada di depan?
Aku cuma mastiin aja.
Kalau nggak ada wartawan atau orang orang yang lagi ngumpul.
Takutnya nanti pas.
Olah TKP-nya malah diliput media.
Keluar di sosial media malah rame.
Kamu minta tolong security aja.
Biar nggak terjadi.

Aku telepon security-nya.
Kalau gitu gini ya.
Olah TKP ini kita hadapi dengan tenang ya.
Toh kejadian ini sudah lama.
Dan bukan kita juga yang salah.
Dalam hal ini ya.
Semoga aja prosesnya berjalan dengan lancar.
Sekali lagi aku minta maaf ya.
Udah bikin malu keluarga.
Kamu tenang aja.
Pokoknya mama sama papa pasti dukung kamu.
Di dalamnya ada Elsa.
Menantunya Bu Chandra yang model itu.
Yang jadi tersangka.

Makin banyak orang.
Orang yang datang.
Mama takut.
Viral gimana, Pak? Udah, Mama, biarin aja.
Toh ini semua demi kelancaran.
Kelancaran proses penyelidikan.
Kasus ini ya. Semoga aja semuanya lancar.
Mantan mantu pertamanya Bu Chandra dulu juga bermasalah kan?
Sekarang mantunya yang kedua kayak gini juga.
Kayaknya Bu Chandra kok sial banget sih dapat menantu.
Bukannya tadi kesepakatannya nggak pakai undang wartawan segala.
Ya, mungkin mereka ikutin mobil polisi.
Nino.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.